Bertepatan dengan Hari Pendidikan Nasional, pemerintah Provinsi Jawa Tengah meluncurkan kurikulum pendidikan anti korupsi mulai tahun ajaran 2019.
Para pelajar akan diberi pemahaman tentang kejahatan korupsi hingga cara pencegahannya.
Kamis 2 Mei, pemerintah Provinsi Jawa Tengah meluncurkan program pendidikan anti korupsi.
Bertempat di Gedung Gradika Bakti Praja, Kompleks Kantor Gubernur Jawa Tengah, peluncuran pendidikan anti korupsi ini disaksikan langsung oleh Wakil Ketua KPK,
Saud Situmorang dan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo serta para guru dan pelajar.
Kurikulum pendidikan anti korupsi di SMA dan SMK se-Jawa Tengah dituangkan dalam Peraturan Gubernur Nomor 10 Tahun 2019.
Materi anti korupsi akan diberikan sebagai pendidikan karakter.
Untuk proyek percontohan, pemerintah Provinsi Jawa Tengah telah menunjuk 23.
Sekolah SMA SMK di Jawa Tengah untuk menerapkan pendidikan anti korupsi pada kurikulum tahun ini.
Dengan Pergub ini kita akselerasi soal metode, metodologi, soal alat dan sebagainya.
Kita buka ruang yang lebar kepada mereka.
Dan sebenarnya kawan-kawan yang sudah dilatih KPK sejak Korsupgah dulu, sudah berjalan 4 tahun ini.
Nah, sekarang mereka menciptakan alat-alat peraga yang lebih menyenangkan.
Bagi para pelajar, kurikulum pendidikan anti korupsi ini disambut antusias.
Karena bisa membentuk kepribadian mereka untuk menjadi manusia yang berintegritas.
Sangat perlu, apalagi di masa-masa sekarang Indonesia yang banyak pejabat tingginya yang melakukan korupsi.
Salah satunya ketika ulangan tidak mencontek pekerjaan teman yang lain.
Bagi pihak KPK, terobosan yang dilakukan pemerintah Provinsi Jawa Tengah harus bisa diikuti oleh provinsi dan daerah lain.
Oleh sebab itu, apa yang disebut sebagai adanya nanti pokja-pokja di dalam
SK nomor 10 ini merupakan gambaran bahwa ada upaya yang sustainable, upaya yang berlanjut untuk kemudian kita membangun seluruh masyarakat di Jawa Tengah.
Sekali lagi anti korupsi dibangun dengan rasa gembira, makanya lewat permainan-permainan.
Dalam pemberantasan korupsi sendiri, KPK tidak dapat berjalan sendiri tanpa dukungan dan keterlibatan masyarakat.
Damar Sinuko, Semarang.